Razia pengemis kembali digelar di ibu kota dan yang mengejutkan seorang pengemis yang terjaring.
Kedapatan membawa harta dalam jumlah yang cukup mencengangkan.
Hampir 23 juta rupiah, belum ditambah sejumlah perhiasan emas yang ditaksir mencapai belasan gram.
Sri Karyati, perempuan berusia 50 tahun ini terjaring razia.
Petugas pelayanan pengawasan dan pengendalian Suku Dinas Sosial Jakarta Pusat pada minggu lalu.
Wanita asal Solo, Jawa Tengah ini tertangkap saat mengemis.
Di jembatan penyeberangan orang Sentiong, Kramat Raya, Senen, Jakarta Pusat.
Setelah terjaring razia, Sri dibawa ke Panti Sosial Bina Insan Bangundaya 1 Kedoya, Jakarta Barat.
Yang mengejutkan, dari tangan Sri, petugas mengamankan uang sekitar Rp22.750.000 dan belasan gram emas.
Pernah kerja jadi pembantu rumah tangga.
Pembantu rumah tangga yang berpindah-pindah, pernah juga menurut beliau.
Pernah juga kerja di orang Jepang juga pernah.
Jadi uang sebanyak itu bukan murni hanya dari mengemis.
Yang dari kampung dia kumpulin itu selama dia kerja itu sebesar 20.700.000.
Yang sisanya itu adalah hasil mengemis.
Sri Karyati sendiri mengaku datang ke Jakarta bukan semata-mata untuk mengemis.
Awalnya, ia berencana.
Tadi mau ke bekas yayasan tuh udah tertutup, nggak ada kerjaan.
Saya baru iseng-iseng sebelum.
Kalau nggak ada kerjaan mau pulang ke kampung sambil ngemis gitu.
Jadi mengisi waktu sebelum dapat pekerjaan.
Kalau nggak ada kerjaan ya pulang kampung gitu.
Ibu sudah berapa lama, Bu, mengemis di Jakarta?
Barusan sekali ini mungkin ya kurang lebih 4.
Kasus pengemis tertangkap tangan membawa harta bukan cuma sekali terjadi.
Selang beberapa hari sebelumnya, kisah serupa juga mengisi media sosial.
Seorang pengemis di Kediri, Jawa Timur tertangkap membawa uang lebih dari 1 juta rupiah.
Yang mencengangkan, pengemis yang sama sudah 4 kali ditertibkan.
Namun kembali mengulangi pekerjaan meminta-minta di jalanan.
Detik.com juga merangkum sedikitnya 7 kasus pengemis kaya yang terungkap sepanjang tahun lalu.
Di berbagai kota.
Dari yang berpenghasilan minimal 200 ribu per hari, memiliki tabungan hingga 19 juta rupiah.
Sampai yang mengemis sambil membawa iPhone, kartu ATM dan kartu kredit, bahkan bermobil sedan.
Menyikapi aneka temuan semacam ini, masyarakat pun diimbau tak gampang tertipu dengan penampilan peminta-minta di jalan.
Dan menyalurkan bantuan untuk fakir miskin lewat jalur yang resmi.
Dana bantuan yang terkumpul pun sebaiknya disalurkan dengan tujuan memberdayakan para penyandang masalah kemiskinan.
Sementara setelah mendapatkan bimbingan dan pembinaan dari panti sosial selama 21 hari ke depan.
Sri Karyati rencananya akan dikembalikan ke kampung halamannya di Solo, Jawa Tengah.